Momen Hari Kompol A Yani bertemu sang istri di lapangan KONI Merangin Jambi viral di media sosial.
Kompol Ayani adalah salah satu korban peristiwa jatuhnya helikopter rombongan Kapolda Jambi di hutan Kerinci.
Meski bagian kepalanya masih diperban, Kompol Ayani terlihat tegar dan menguatkan sang istri yang terlihat haru sambil menjabat tangannya.
Tak hanya keluarga, kedatangan Kompol Ayani juga disambut haru oleh seluruh pejabat Polri.
Salah satunya Kapolda Sumatera Selatan, Irjen Polisi Rahmat Wibowo.
Saat dievakuasi, Kompol Ayani yang mengalami luka di dahinya langsung dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polri Jambi untuk diobservasi.
Kompol Ayani bersama 7 orang lainnya termasuk Kapolres Jambi berhasil dievakuasi satu persatu menggunakan helikopter pada Selasa.